Harusnya saya yang tanya ke kamu.
Apa alasan kamu, Bang Armansyah?
Ngapain kamu? Berani-beraninya kamu datang ke rumah saya.
Saya tidak pernah mengundang kamu buat datang tahlilan.
Dasar istri pembunuh anak saya. Pergi kamu!
Suami saya bukan pembunuh.
Keputusan pengadilan mengatakan suami kamu tidak bersalah, selesai semuanya.
Seenaknya saja. Anak saya mati dianiaya.
Suami kamu kan biang keroknya.
Najis rumah saya didatengin sama kamu.
Lo.
jangan lupa untuk melihat video selanjutnya
Saya. Ah, jangan banyak ngomong lu.
Siapa yang suruh? Jawab!

Bugil.
Deh, beli kuenya dong.
Ya udah pilih yang mana?
Ade jangan beli kue dari anak pembunuh ya.
Kita beli tempat yang lain aja ya.
Saya nggak tahu, Bang.
Semenjak kejadian itu, suami saya nggak pernah kembali.
Ini hasil kerjaan suami lo.
Saya benar-benar nggak tahu di mana suami saya, Bang.
Gua akan balas.
Kelakuan suami lo terhadap kedua anak buah gua.
Ternyata mereka adalah pelakunya.
Lindungilah suami hamba.
ibu marah gak ya
Ibu marah gak ya jualannya nggak laku?
Ibumu gak akan marah.
Karena kamu anak yang baik, sayang.
Jangan takut, jangan takut sayang.
Jangan takut, Nak.
Bapak hanya mau beli kuemu, nak.
Bapak mau beli kue apa?
Semuanya berapa, Nak?
Saya hitung dulu ya, Pak.
Semuanya jadi 30.
kita tinggal dingin

Apa sih yang Bapak pikirin?
Bapak sedang memikirkan apakah yang sudah kita lakukan itu sudah benar di mata Allah, Bu.
Bapak ini gimana sih? Plin-plan, nggak punya sikap.
Bapak gak kasihan ya sama anak kita?
Tapi anak kita itu sudah meninggal, Bu.
Kalau si Burhan itu mati, anak kita itu nggak mungkin hidup lagi.
Tapi ibu puas, Pak.
Dasar laki-laki lemah, gak punya sikap.
Bang Bogel, Bang.
Assalamualaikum, mau ke mana bang? Buru-buru bang.
Ya, Bang Bogel ya.

Riko. Oh, Riko.
Anak saya Riko.
Dia dibawa ke rumah sakit, Pak.
Pak. Dasar pembunuh kamu!
Sumpah! Demi
Allah, saya nggak bunuh, Pak.
Saya nggak bunuh.
Bawa dia ke kantor polisi.

Ya Allah, tolong hamba.
Suami hamba dan anak hamba, ya Allah.
Kuatkanlah hati istriku ya Allah.
Kuenya tidak habis.
Yang Indah dapat banyak, Bu.
Uangnya ada di situ ya, Bu.
Benar kamu dikasih, sayang?
Minta uang lu kembali.
Emangnya siapa lu?
Seharusnya saya yang tanya ke kamu.